Politisi senior PDI Perjuangan Budiman Sujatmiko bertemu empat mata dengan bakal capres Gerindra Prabowo Subianto.
Setelah pertemuan selama 2 jam, Budiman Sujatmiko blak-blakan mengaku memiliki kesamaan pikiran dengan Prabowo.
Budiman bahkan menyebut Indonesia pantas dipimpin orang terbaik, salah satunya Prabowo Subianto.
Apakah ini bentuk dukungan Budiman Sujatmiko kepada Prabowo Subianto di Pilpres 2024?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung melalui sambungan virtual.
Ada politisi senior PDI Perjuangan Budiman Sujatmiko dan Direktur Eksekutif Indo Strategik Khairul Umam.
Selamat sore Mas Budiman dan juga Mas Umam.
Selamat sore Mbak Nana, selamat sore Mas Budiman.
Mas Budiman, ini saya harus tanya ya, bagaimana kemudian ceritanya Anda bisa bertemu dengan Prabowo Subianto di kediamannya?
Apakah Anda yang meminta waktu bertemu atau Pak Prabowo yang mengundang?
Pertama-tama saya mau ceritakan bahwa itu kan lebih kepada beberapa diskusi politik saya dengan.
Lemah bahwa perlunya kita memastikan keberlangsungan dan keberlanjutan Bapak Joko Widodo.
Terutama dalam program dan.
Suaranya nggak begitu clear nih, Mas Budiman.
Mas Budiman, mohon maaf sekali ya, kami tidak bisa mendengar dengan clear suara Anda ini, Mas Budiman.
Sekali suaranya.
Saya dengar suara.
Ya, tapi kita nggak bisa mendengar dengan clear ini. Kayaknya kita harus memperbaiki dulu.
Komunikasi kita dengan Mas Budiman Sujatmiko. Kita.
Harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Di jalan ini. Mas nggak clear, Mas. Di jalan ini. Halo.
Mas, ini nggak pakai telepon biasa ya?
Pakai telepon biasa, pakai telepon biasa, pakai smartphone.
Oh, telnya coba dibuka deh.
Mas, ini kameranya kayaknya agak ngembun apa gimana ya? Kok gambarnya
Ya, kena angin, kena angin. Ya.
Ya, dengar nggak suara saya?
Iya, tapi nggak begitu clear gitu, Mas. Nggak pakai headset ya, Mas?
Enggak, saya lagi di mobil soalnya nih. Lagi di mobil, enggak pakai headset, belum sampai.
Saya tinggal di rumah. Saya dengar.
Ya agak jauh gitu sih, Mas.
Masih maksudnya nggak clear gitu ya. Udahlah mau gimana lagi.
Oke, Mas, satu, dua, tiga.
Politisi senior.
Budiman bahkan menyebut memiliki kesamaan pikiran dengan Prabowo Subianto.
Budiman juga bahkan menyebut Indonesia pantas dipimpin orang terbaik.
Salah satunya adalah Prabowo Subianto.
Apakah ini bentuk dukungan Budiman Sujatmiko kepada Prabowo Subianto di Pilpres 2024?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung melalui sambungan virtual.
Ada politisi senior PDI Perjuangan Budiman Sujatmiko dan Direktur Eksekutif Indo Strategi Khoirul Umam.
Selamat sore Mas Budiman dan juga Mas Umam.
Saya langsung ke Mas Budiman lagi.
Oke, Mas Budiman.
Langsung bagaimana ceritanya Anda bisa bertemu dengan Pak Prabowo Subianto?
Anda yang meminta waktu atau Pak Prabowo yang mengundang?
Pertama-tama itu hasil dari diskusi dengan beberapa teman.
Lama yang merupakan teman temannya Prabowo juga, Pak Prabowo juga.
Kemudian memang karena pada waktu itu saya muncul kegelisahan bagaimana program-program Pak Jokowi diteruskan.
Pak Jokowi diteruskan.
Ya, silakan Mas Budiman.
Ini kameranya mungkin bisa dinyalakan ya.
Karena ya kebetulan kita ingin perjuangan dan program-program Pak Joko Widodo ini diteruskan.
Karena banyak target-target yang belum tercapai dalam dua periode kekuasaan beliau.
Kita ingin memastikan terus terang saja bahwa siapa pun kaum nasionalis harus memenangkan.
Commonwealth harus bisa memenangkan pemilu 2024.
Dan pesan perkuburan beliau.
Ada dua calon yang.
Menurut saya, dalam pandangan saya, itu dekat dengan Pak Jokowi.
Itu Pak Ganjar Pranowo dengan Pak Prabowo Subianto.
Yang di mana Pak Ganjar nggak tahu dari diputus oleh partai.
Nah, kemudian kita lihat bahwa ini pertarungan kan belum dimulai.
Tapi kita ingin memastikan bahwa di antara kedua kekuatan dari calon nasionalis ini.
Untuk memastikan kemenangan.
Dalam satu putaran sehingga bisa mengefektifkan dan memurahkan pemilu kita.
Itu adalah aspirasi pribadi saya.
Ini bukan keputusan partai.
Ya, ini bukan urusan partai.
Tapi artinya saya menganggap bahwa ini sah.
Bahwa saya punya aspirasi seperti itu.
Dan saya merasa bahwa ini perlu saya sampaikan.
Masalahnya besar.
Oke, Mas Budiman.
Jadi Anda yang meminta waktu untuk menyampaikan aspirasi itu ke Pak Prabowo ya?
Mas Budiman, Anda sebagai kader PDI Perjuangan sempat minta izin atau menyampaikan kepada DPP PDIP.
Untuk bertemu Pak Prabowo menyampaikan aspirasi Anda tadi?
Minta izin dulu nggak?
Enggak, ini inisiatif pribadi.
Inisiatif pribadi.
Ini inisiatif pribadi saya.
Jadi nggak ada minta izin dulu ya?
Kalau representasi PDI Perjuangan.
Kalau ada PDI Perjuangan tentu saja ada DPP, ada Ibu Ketum, ada Sekjen, ada Ibu Puan.
Jadi belum minta izin karena ini adalah inisiatif pribadi Anda.
Mas Budiman, Anda katakan Anda punya histori dengan Pak Prabowo sejak lama.
Tetapi kenapa baru sekarang Anda berkomunikasi dengan Prabowo menjelang Pilpres 2024 yang tinggal 7 bulan lagi?
Kenapa baru sekarang nih?
Saya kalau pernah berkomunikasi dengan beliau itu awal tahun 2020.
Kemudian sempat bertemu lagi.
Saya menjadi ketua Badan Saksi Pilpres 2009 saat Ibu Megawati menjadi calon presiden dan Pak Prabowo menjadi calon wakil presiden 2009.
Semua akhirnya kemudian kami kemas.
Kemudian bertemu lagi sekitar setahun lebih di kantor Kementerian Pertahanan.
Pada waktu itu kita diskusi soal perlunya Indonesia.
Dan apa yang bisa dilakukan oleh anak-anak muda Indonesia yang belajar di luar negeri untuk membantu mengembangkan pembaruan teknologi pertahanan.
Itu jadi satu lalu pernah berdiskusi juga.
Terakhir ya tadi malam itu.
Jadi saya tidak sering dalam waktu 20 tahun hanya sekitar ya 5 kali saja ketemu.
Dalam waktu 20 tahun Anda 5 kali ketemu Pak Prabowo.
Tapi kenapa sekarang jelang 7 bulan pilpres?
Baru berkomunikasi menyampaikan aspirasi ke Pak Prabowo.
Kenapa nggak menyampaikan aspirasi itu ke Mas Ganjar?
Kenapa harus ke Pak Prabowo?
Capresnya PDI Perjuangan kan Mas Ganjar.
Kalau Pak Ganjar kan saya sudah tahu.
Nah, kalau PDI Perjuangan saya sudah tahu.
Pak Ganjar saya sudah tahu.
Apa yang menjadi program visi partai mau dititipkan oleh Pak Ganjar.
Itu kan belum tahu.
Kalau konsep Pak Prabowo ini bagaimana?
Karena saya sekali.
Secara pribadi lebih ingin ada persatuan.
Saya ingin Komnas HAM menang besar.
Menang besar dalam satu putaran.
Memurahkan dan mengefisienkan biaya pemilu.
Sehingga kemudian dengan adanya gap yang besar, selisih kemenangan yang besar oleh kaum nasionalis.
Itu akan mengurangi konflik-konflik politik pasca pencoblosan.
Sehingga kita tinggal menunggu saja.
Proses pelantikan presiden dan wakil presiden.
Dengan selisih suara yang besar.
Ya, dan tinggal bekerja.
Bagi saya ini.
Pertarungan ini menjadi penting karena kita menghadapi situasi yang memang nggak bisa berlama-lama lagi. Begitu.
Mas Budiman, setelah 2 jam pertemuan Anda mengaku cocok ya.
Secara pemikiran dengan Prabowo Subianto.
Anda bahkan mengatakan Indonesia layak dipimpin orang terbaik.
Salah satunya adalah Pak Prabowo.
Saya melihat bahwa tidak.
Saya melihat tidak ada alasan untuk bersusah.
Tidak ada alasan untuk apa? Kita nggak begitu kedengaran nih.
Saya tidak melihat alasan untuk saling bertanding.
Tapi saya lebih baik menemukan banyak alasan untuk saling bersanding.
Jadi Anda melihat bahwa lebih baik mereka ini bersanding dibandingkan bertanding begitu?
Ya, kalau nasionalis lebih baik proses tanding.
Nasionalis ini maksudnya Mas Ganjar dengan Pak Prabowo.
untuk menekan kemenangan besar
Satu kali putaran.
Ini maksudnya Mas Ganjar dan juga Pak Prabowo?
Ya iyalah, kita kan punya dua calon itu.
Kira kira begitu.
Artinya Anda mendukung.
Partai memutuskan itu.
Di luar saya ya, di luar saya bagaimana negosiasinya.
Di luar saya.
Tapi saya hanya sekedar menjembatani.
Pencairan komunikasi itu.
Artinya Anda mendukung Prabowo di Pilpres 2024 dan Anda mendukung Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Bahasanya seperti itu ya?
Ya disandingkan lah, bukan ditandingkan.
Disandingkan bukan ditandingkan. Disandingkannya itu siapa yang menjadi capres?
Prabowo atau Ganjar? Karena ini dua-duanya partai kan udah memutuskan.
Silahkan dinegosiasikan.
Silahkan dinegosiasikan secara politik, namanya politik.
Dan nama politik demokrasi kan bukan politik totaliter atau otoriter.
Kita selalu terbuka untuk perubahan itu.
Menurut saya. Jadi dan saya kemarin tidak membawa soal siapa nomor satu nomor dua.
Saya berbicara, perlunya kaum Nasrani bersatu.
Dan melanjutkan agenda Pak Jokowi menghadapi tantangan baru dalam pemilu yang murah.
Dengan selisih suara yang besar.
Sehingga mengurangi kontroversi, kontroversi, gugatan segala macam.
Baik, ini menarik.
20% kan akan lebih mudah.
Menarik menyandingkan Prabowo dengan Ganjar atau Ganjar dengan Prabowo.
Nanti saya tanya lebih dalam Mas Budiman.
Saya harus ke Mas Umam terlebih dahulu untuk menganalisa ini.
Suatu hal yang menarik ya ketika seorang politisi senior PDI Perjuangan.
Kemudian mantan aktivis.
Kemudian datang ke Pak Prabowo yang dulu berseberangan.
Sebagai pribadi ya.
Apa pun itu tapi posisi politisi PDI Perjuangan melekat nih Mas Budiman.
Kedatangannya ini untuk menyandingkan Pak Prabowo dengan Ganjar atau Ganjar dengan Prabowo?
Anda melihat motif politiknya ke situ atau ada motif politik lain Anda lihat?
Ya, tadi Mas Budiman mencoba untuk menjelaskan.
Motif atau konteksnya adalah agenda yang ingin diusung.
Yaitu menyandingkan Pak Prabowo dengan Pak Ganjar atau Ganjar Prabowo.
Tetapi proposal politik itu sebenarnya sudah diajukan sekian lama.
Tetapi proses negosiasinya selalu mentok.
Akhirnya kemudian pengkutuban itu per hari ini tidak mudah untuk diwujudkan.
Nah, maka kemudian kalau misal Mas Budiman mencoba untuk merise up itu lagi,
Sebenarnya ini mengembalikan sesuatu yang dalam konteks kalkulasi per hari ini.
Itu hil yang mustahil kalau kata Pak Asmuni dulu.
Nah, oleh karena itu, kalau saya mencermati dari statement-statement Mas Budiman kemarin,
Sebenarnya menyiratkan secara jelas dukungan politik Mas Budiman kepada Pak Prabowo Subianto.
Dalam konteks pilpres di 2024 mendatang.
Dan kemudian mencoba untuk membangun satu situasi.
Di mana kemudian Mas Budiman sendiri tentu ada sejumlah kalkulasi dan juga alasan.
Dalam konteks ini, Mas Budiman hadir di Kertanegara.
Saya pikir juga bukan hanya secara pribadi.
Tetapi juga menjadi simbol dari mengumpulnya sejumlah kalangan aktivis 98 di lingkaran Pak Prabowo Subianto.
Mas Budiman satu sisi.
Kita juga tahu ada sejumlah nama yang di sel sel jaringan relawan.
Juga berkumpul di sana.
Dan ini seolah kemudian mengonsolidasikan basis itu.
Dan dalam konteks ini tentu sangat menarik.
Mengapa kemudian hal itu terjadi?
Tentu ada kalkulasi politik secara pribadi.
Saya menduga Mas Budiman sepertinya ada semacam perasaan atau mungkin di belakangnya terkait dengan konteks internal di PDIP.
Barangkali terkait dengan konteks pencalegan.
Yang kurang mendapatkan.
porsi yang memadai dalam proses pencalegan.
Termasuk dalam konteks pelibatan di internal tim pemenangan Pak Ganjar Pranowo.
Sehingga kemudian sepertinya Mas Budiman mencoba untuk mengambil posisi sebagai partikel bebas.
Yang kemudian tidak ingin didikte oleh aturan organisasi dan juga konstitusi partai dalam konteks ini di PDIP.
Sehingga betul identitas PDIP melekat.
Tetapi berkali-kali Mas Budiman mencoba untuk menegaskan bahwa kehadirannya sebagai pribadi.
Tetapi tidak mudah.
Tetap menjadi politisi PDIP.
Dan proposal itu seharusnya kalau misal sebagai politisi PDIP disampaikan tentu melalui struktur kepartaian.
Tetapi Mas Budiman mencoba membypass itu.
Nah, kemudian di sisi yang lain, catatan yang lain, Mbak Nana.
Dalam konteks ini, tadi yang saya sampaikan, kalangan aktivis 98 ini cukup banyak yang kemudian secara perlahan terkonsolidasi di lingkaran Pak Prabowo.
Unik dalam arti kita tahu bahwa elemen aktivis 98 adalah salah satu kekuatan yang selama ini mendelegitimasi kekuatan Pak Prabowo secara efektif.
Di Pilpres 2014 dan juga 2019.
Tetapi per hari ini sepertinya Pak Prabowo berhasil meyakinkan elemen elemen itu.
Sehingga kemudian terkonsolidasi secara masif di lingkaran per hari ini.
Tetapi ironisnya tentu kita tidak bisa kemudian menegasikan sejarah dan juga amanah dari reformasi 98.
Yang kemudian menitipkan aspirasi mereka pada teman teman mantan aktivis 98.
Yang kemudian hari ini per hari ini tersebar bertransformasi menjadi politisi dan juga sel-sel jaringan relawan.
Kalau misal kemudian diberikan dukungan kepada Pak Prabowo, seolah olah.
Kemudian berbeda dengan agenda yang dulu dititipkan kepada mereka sebagai bagian dari gerakan 98.
Tetapi kita bisa memahami nature politiknya berbeda, kalkulasinya berbeda.
Tetapi tentu saya sangat meyakini Mas Budiman dan teman-teman mantan aktivis 98 yang saat ini berada di lingkaran Pak Prabowo.
Tentu siap dengan segala konsekuensi, misalnya muncul sejumlah kekecewaan dari sebagian kalangan masyarakat yang

Oke, Mas Umam tahan dulu ya. Saya nanti mau masuk lebih dalam ya soal proposal menyandingkan Prabowo dengan Ganjar atau Ganjar Prabowo.
Dan soal tadi motif pencalegan. Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita lanjutkan diskusi kita dengan para narasumber.
Ada politisi PDI Perjuangan Budiman Sujatmiko dan juga Direktur Eksekutif Indo Strategik ada Mas Khairul Umam.
saya mau kembali ke mas budiman mas budiman sebetulnya proposal menyandingkan prabowo gajar ataupun gajar prabowo ini
Proposal menyandingkan Prabowo Ganjar ataupun Ganjar Prabowo ini.
Sudah sering kita dengar ya, dan saya ingin tanya, apakah ini memang proposalnya datangnya dari Presiden Jokowi kemudian ke Anda?
Dan Anda menyambut proposal itu, makanya Anda sampaikan ke Pak Prabowo. Saya mau tanya itu dulu.
Ya, seperti saya katakan tadi, ini tidak ada hubungannya dengan partai.
Itu hanya analisis saya saja. Jadi aspirasi saya pribadi. Ya.
Dan teman-teman saya yang berpikir juga banyak.
PDI maupun non PDI.
Dan ini juga tidak ada hubungan dengan pencalegan atau ketidakpencalegan saya, karena bahkan saya berkali-kali di berbagai forum di YouTube juga saya katakan bahwa saya ini selalu mengatakan bahwa saya tidak mungkin akan mencalekan diri.
Saya tidak merasa bahwa dua kali dalam jabatan yang sama terus.
Kan sejak 2017 saya sudah ajukan ke partai untuk tidak dicalonkan ketiga kalinya.
Jadi sekarang pun tidak gitu, karena memang saya tidak mendaftar dan tidak dipanggil.
Karena kan memang, jadi sikap saya itu tidak ada hubungannya dengan penculikan.
Kedua, tentang 98, aspirasi 98 itu jangan bawa gerakan 98.
Satu, seolah-olah gerakan 98 hanya berbicara soal kebebasan dan demokrasi.
Gerakan 98 juga bicara tentang national interest.
Bicara juga tentang keharusan sejarah.
Seandainya kami pada waktu hidup ini lahirnya terlambat, sekarang katakan saya masih muda, aspirasinya tentu lain, bukan lagi demokrasi.
Kami bicara tentang national interest. Kami
Geopolitik, ekonomi politik mengharuskan ada persatuan nasional. Itu satu ya.
Situasi berubah, analisis berubah.
Jangan juga menjadikan pro demokrasi hanya sekedar dianggap sebagai legitimator dari kekuasaan apa pun.
Mas Budiman, itu kita nggak kelihatan tuh wajahnya sedikit.
mungkin bisa dibenerin
Jadi gerakan perubahan itu bukan sekedar kebebasan.
Tapi juga kebangsaan.
Ketika dulu tantangannya adalah ketidakbebasan, ya kita bicara.
Ketika sekarang tantangan ada kedaulatan data, kedaulatan teknologi, ketahanan militer, ketahanan pangan.
Segala macam tantangan adalah separatisme, tantangannya adalah radikalisme.
Saya kira itu adalah tantangan-tantangan yang tidak kalah mulianya dengan isu-isu kebebasan.
Toh kita tidak ada masalah dengan isu kebebasan hari ini, masalah yang strategis ya, itu masih ada kekurangan.
Tapi itu jadi agenda.
Kedua dari segi aktor.
Ya, saya besok sampaikan sekali, 98 bukanlah anak tangga.

Untuk aktor-aktor yang lain, bukan.
Kita juga aktor-aktor perubahan loh, gitu loh.
Jadi jangan kemudian pada para aktivis gerakan dituntut dalam soal nilai, tapi dari pihak aktor politik.
Mengubah nilai menjadi.
Harga. Oke, Mas Budiman. Jadi price, nah gitu jangan ya. Nah, kita berdialektika saja begitu.
Mas Budiman, saya ingin masuk lebih dalam ya, bahwa partai Anda kan sudah mengusung.
Mas Ganjar Pranowo sebagai capres begitu ya. Apakah Anda kemudian siap dipanggil?
Dan diberi sanksi oleh partai jika dianggap melanggar keputusan PDI Perjuangan?
Oh, saya ini kan kader yang loyal ya. Loyal bahkan sebelum jadi anggota PDI.
Perjuangan. Ya begitu ya. Jadi peristiwa 27. Saya ini ikut kampanye PDI sejak kelas 6 SD.
Soalnya. SMA juga. Jadi saya walaupun belum jadi anggota partai ya, saya sudah ikut PDI, kampanye PDI sejak kelas 6 SD waktu zaman Orde Baru.
Perjuangan. Jadi tentu saja nggak ada masalah. Sudah dikatakan juga DPP katakan saya akan di.
Padahal nggak ada masalah juga.
Sangat sangat menarik karena.
Bagus kalau saya bisa menjelaskan.
Kenapa pentingnya itu dilakukan.
Ya, jadi Anda siap dengan segala resikonya ya.
Mas Budiman ya. Gini Nana.
Kan politisi kan harus menghitung resiko juga.
Ketika melakukan sesuatu.
Sampai dulu melawan Orde Baru juga sudah hitung resikonya.
Ya, itu Anda udah hitung resikonya. Gitu loh.
Mas Budiman. Jadi nggak ada masalah, nggak ada masalah.
Oke, nggak ada masalah ya.
Posisi saya kepada partai.
Optimis bisa meyakinkan kepada partai.
Jadi saya nggak yakin ada sanksi.
Karena pasti partai.
Kurang lebih akan memahami.
Dan mudah mudahan setuju. Oke.
Mas Budiman, tapi ini menarik.
Bahwa Anda menjadi politisi kedua.
Di PDI Perjuangan.
Setelah sebelumnya Effendi Simbolon.
Memberi sinyal dukungan kepada Pak Prabowo.
Apakah memang di internal partai Anda?
Di PDI Perjuangan ini di internal.
Banyak yang merasa seperti Anda dan juga Bang Effendi.
Karena dalam waktu 2 minggu.
Kebetulan saya ini kan.
Sudah nggak di DPR sejak 2019.
Pak Effendi itu kan masih di DPR.
Jadi udah lama saya juga nggak berkomunikasi.
Dengan beliau, apalagi memang.
Waktu di DPR juga saya tidak pernah satu komisi.
Beliau kan banyak juga di Komisi 1 kalau nggak salah ya.
Saya tidak dalam tanda kutip berkonspirasi.
Berkoordinasi dengan siapa pun.
Ini sepenuhnya pribadi saya.
Nggak ada konspirasi dengan Bang Effendi.
Nggak ada, nggak ada.
Oke, tapi apakah memang di internal PDI Perjuangan
Merasakan hal yang sama?
Seperti yang Anda dan Bang Effendi rasakan?
Agak beda ya.
Kalau saya tangkap dari Pak.
Saya kalau yang
Bang Effendi silakan.
Nana sampaikan, saya lagi kepada Pak Effendi ya.
Kalau saya kan tekanannya.
Perlunya persatuan nasionalis.
Untuk kemenangan satu putaran pemilu yang murah.
Dengan selisih suara yang besar.
Tidak menyelesaikan problem dan kita bisa konsentrasi.
problem-problem yang lain.
Bangsa ini problemnya bukan sekedar problem kebebasan.
Bangsa ini problemnya bukan sudah problem ini ex militer atau ini sipil.
Kita beyond itu, 23 tahun kita sudah itu.
Problem-problem yang lain.
Mas Umam, ini fenomena yang menarik ya.
Kader PDI Perjuangan itu patuh pada keputusan partai.
Tetapi sekarang ada dua.
Yang seolah bergerak keluar dari barisan.
Apa yang bisa Anda analisa dalam waktu 2 minggu ini?
Saya bukan politikus senior.
Saya masih kelas.
Ya setengah lah.
Bukan senior lah.
Belum punya cucu juga saya.
silahkan mas umam
Yang disampaikan oleh Mas Budiman tadi adalah sebuah statement apologis ya.
Apa yang dilakukan?
Saya yakin betul itu semuanya sudah dihitung secara matang.
Karena bagaimanapun juga.
Betul yang disampaikan Mbak Nana.
PDIP salah satu partai yang sangat sangat disiplin.
Menjaga betul bagaimana kemudian.
Mekanisme dalam konteks politik.
di internal maupun eksternal.
Dijalankan sesuai dengan aturan dan juga konstitusi partai.
Yang dilakukan Mas Budiman.
Meskipun mengatasnamakan pribadi.
Perspektif teman teman di PDIP.
Bisa dimaknai sebagai sebuah langkah yang offside.
Nah, oleh karena itu.
Dengan kemudian bersilaturahmi dengan Pak Prabowo Subianto.
Apalagi diacarakan ya.
Diacarakan itu berarti kan ada highlight yang besar.
Maka besar kemungkinan ini.
Dianggap sebagai sebuah langkah yang.
Perlu dievaluasi secara serius.
Dan sepertinya Mas Budiman sudah siap.
Dengan segala konsekuensi.
Iya.
untuk mengembangkan partai yang tersebut
Partai akan memberikan sanksi yang macam-macam karena ini bukan. Tetapi Mbak, ada satu hal.
Bahwa langkah Mas Budiman ini.
Bisa kemudian harus menjadi wake up call.
Menjadi sekaligus peringatan.
Bagi internal di PDIP.
Terutama terkait dengan tim pemenangan pencapresan Pak Ganjar Pranowo.
Mas Budiman satu aktor.
Kemudian sebelumnya tadi disebutkan Pak.
Pak Effendi Simbolon juga.
Kemudian kalau misalnya kita cermati.
Sejumlah elemen sel sel jaringan relawan Jokowi.
Yang dulu begitu solid.
Sekarang sudah mengalami fragmentasi.
Belum lagi kalau dihitung, Mbak.
Ada sejumlah elemen.
Yang barangkali sebelumnya.
Tidak mendukung kepada Pak Ganjar Pranowo.
Tetapi lebih mencoba untuk mendorong.
Misalnya nama Mbak Puan Maharani.
Untuk menjadi kontestan di Pilpres 2024.
Hal itu kalau misal kemudian.
Eksternal menggoyang mesin.
Politik pencapresan Ganjar Pranowo.
Nah, oleh karena itu.
Ini harus dihitung betul.
Kalau misal kemudian tidak dilakukan.
Perhitungan secara matang.
Bisa saja bukan hanya.
Pembusukan dari internal.
Tetapi juga serangan dari eksternal.
Nah, oleh karena itu.
Yang dilakukan Mas Budiman.
Ini menjadi ancaman.
Bagi internal PDIP.
Sekaligus juga menjadi warning.
Yang serius dalam konteks persiapan.
Dan pemenangan Mas Ganjar Pranowo.
Oke, Mas Budiman.
Oke, tampaknya kita kehilangan komunikasi.
Dengan Mas Budiman.
Saya mau ke Mas Umam lagi.
Apakah kemudian manuver?
Oke, apakah kemudian manuver
Seorang Budiman Sujatmiko ini akan
Mengganggu soliditas mesin partai.
Dan berpengaruh pada elektoral pemenangannya Mas Ganjar.
Diakui atau tidak.
Kalau misalnya kita cermati.
Elemen elemen yang tidak
Sebagai jaringan relawan pemenangan Ganjar.
Dan sejumlah sekitar 18 jaringan relawan.
Yang kemarin tergabung di Musra.
Didominasi oleh mereka.
Yang berasal dari elemen aktivis 98.
Nah, kemudian sekarang per hari ini.
Kalau misal kemudian Mas Budiman.
Melakukan manuver itu.
Ada sel-sel kekuatan, jaringan relawan.
Termasuk juga yang selama ini terafiliasi langsung.
Justru tidak memberikan dukungan.
Secara real, secara konkret.
Pada pencapresan Pak Ganjar Pranowo.
Nah, oleh karena itu tadi ditambah juga.
Dengan seberapa efektif.
Elemen-elemen yang kemarin begitu kuat.
Memberikan dorongan kepada Mbak Puan.
Per hari ini kemudian yang diputuskan adalah Pak Ganjar.
Apakah mereka betul akan
Bekerja serius untuk memenangkan.
Pak Ganjar Pranowo. Belum tentu.
Kalau misal kemudian ini.
Tidak diantisipasi, tidak dimitigasi.
Maka berpotensi kemudian.
internal mesin politik.
pencapresan Pak Ganjar.
Oleh karena itu, ini tidak bisa dianggap.
Pak Effendi Simbolon itu satu aktor.
Mas Budiman, aktor kedua.
Kalau misal tidak dimitigasi.
Bisa saja kemudian akan muncul Budiman-Budiman yang lain.
Tampaknya kita kehilangan komunikasi dengan Mas Budiman.
Tapi tadi sudah cukup menjawab ya.
Segala pertanyaan yang ada di kepala kita.
Jadi sebenarnya tujuannya adalah.
Menyandingkan Prabowo dengan Ganjar ataupun Ganjar.
Dengan Prabowo di kontestasi Pilpres 2024.
Apakah itu mungkin sekali lagi yang punya keputusan adalah
Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kita lihat nanti dinamikanya seperti apa.
Dan apakah Budiman Sujatmiko akan mendapatkan sanksi?
Kita juga nggak tahu, nanti waktu yang akan menjawab.
Terima kasih sekali.
Narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Tadi sebelumnya ada politisi PDI Perjuangan Budiman Sujatmiko.
Dan juga Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Sehat selalu Mas Umam dan juga Mas Budiman.